Sementara itu hingga Selasa malam, banjir masih menggenangi wilayah Kraton Pasuruan, daerah terparah yang terdampak banjir.
Walau sudah berangsur surut, namun di tempat ini banjir masih setinggi lutut orang dewasa.
Tidak ada warga yang mengungsi karena mereka sudah terbiasa dengan banjir yang selalu terjadi setiap tahun.
Banjir yang merendam wilayah Keraton Pasuruan sampai dengan malam hari ini sudah berangsur surut.
Namun banjir yang terparah adalah di Desa Tambakrejo, di mana wilayah saya berada ini merupakan desa terparah.
Jika saya tadi juga sempat berkunjung ke desa-desa lainnya yang sudah mulai surut, namun di Desa Tambakrejo ini ketinggian air masih di lutut saya.
Dan di sini warga juga sudah mulai beraktivitas kembali dan mereka banyak juga yang sudah mulai membersihkan rumah mereka.
Dan seperti halnya yang ada di salah satu rumah ini.
Saya akan mengunjungi salah satu rumah Ibu. Dengan siapa Ibu?
Ibu, banjir seperti ini kan sudah bertahun-tahun begitu ya, Bu ya.
Nah, Ibu tinggal di sini bagaimana? Apa yang dikeluhkan?
Ya, keluhan saya ya ingin ada bantuan dah dari pemerintah.
Apa bantuan ditinggikan rumah saya gitu. Nah.
Lalu apa Bu yang dilakukan ketika banjir kemarin di Tambakrejo ini?
Pukul 4 pagi begitu ya.
Dan apa yang ketika itu dilakukan oleh warga di sini?
Warga di sini membersihkan rumah sendiri-sendiri, nak.
Ngangkati barang, diamankan.
Ya, supaya nggak kena banjir, nah.
Ibu tidak berniat untuk pindah begitu, kenapa Ibu?
Enggak, Nak, soalnya ini rumah dari orang tua.
Ibu, harapan Ibu apa yang akan disampaikan untuk pemerintah ini?
Ya, harapan saya, mohon yang rumah ya pendek seperti saya itu ada bantuan.
Ditinggikan gitu aja.
Baik, terima kasih Ibu Suaibah.
Namun apabila cuaca di sini kembali hujan, ini akan sangat mungkin apabila banjir di sini akan kembali meninggi.
Dan kita lihat bahwa saya mengamati cuaca yang ada di Pasuruan ini sudah mulai mendung.
Akankah nanti malam hujan? Dan apabila nanti malam hujan, tentunya ini akan terjadi banjir lagi.
Mungkin juga ini bisa.
Lebih tinggi daripada banjir yang pada hari ini yang tadi pagi bisa mencapai leher orang dewasa.
Gita Gowinda, Pasuruan.